Iko.
Suara orang minta tolong tuh.
Suaranya kan bukan suara Haikal.
Saatnya Kapten Kunanta beraksi.
Kapten Kunanta datang.
Abis bagaimana, Butet?
Coba kau tunjukkan.
Lebih ngaco lagi nih.
Udah.
Tak benar ini.
Sana ganti ganti.
Sekarang giliran kau.
Ayu kangen Ibu.
Kalau si Ayu ini.
Dia sudah nangis beneran kan?
Kamu jangan gitu dong.
Aku kan jadi mau.
Jadi begini kawan-kawan.
Sama seperti orang yang sedang bersedih.
Jadi kalau kita.
Berpikiran yang sedih, pasti kita bisa menangis.
Coba ya, sekarang giliran Butet.
Orang yang sangat kejam.
Ya udah, sekarang buktiin dong.
Hei, kalian semua
Kamar ini kotor kali.
Seperti kamar meja kalian tengok.
Bersihkan, cepat bersihkan ini.
Ini satu-satu ini kotor.
Pening kali kepalaku, pening.
Kamu ini lagi acting marah.
Atau lagi kesurupan sih?
Tak tahu terima kasih lagi.
Sudahlah, kalau gitu aku tidur duluan saja.
Bereskan saja kalian di sini.
Ingat ya, nanti kalian ngangkat-ngangkat aku depan sutradara.
Biar sutradaranya tuh kagum.
Enggak.
Emang kamu aja main jadi artis, aku juga kali.
Aku aja ngangkat boneka yang nggak mau.
Berat kayak gitu.
Gak mau.
Kalian jadi artis aja sendiri sendiri.
Tapi jangan harap ya kamu minta jajan sama aku ke warung Lilis.
Itu artinya kamu jahat.
Itu tak boleh terjadi.
Ya udah makanya.
Daripada nggak dapet uang jajan.
Iya, bener tuh.
Gitu dong dari tadi.
Tos dulu dong.
Udah gak semangat.
sekali lagi dong
Yang namanya rezeki Pak Ustadz mah.
ini kopi udah jadi nih
Itu emang benar ntar sore ada kru film?
Iya, bener, Pok.
Saya pengen banget jadi artis.
Kan dulu mas saya pernah ikut jadi bintang filmnya.
Film beranak dalam kubur.
Jadi siapa perannya?
Pacul buat gali kuburannya.
Kira jadi batu nisannya.
Namanya jadi artis ya.
Saya mah itu udah dari kecil pengen banget.
Saya kan sebenarnya saya punya bakat kependem.
Saking kependemnya dalem banget.
Susah ngeduk.
Jangan itu dibor.
Tapi yang sering bermunculan mah saya sukanya.
Saya diri ya Pak Ustadz ya.
Hai hai hai, siapa dia?
Itu lagu siapa?
itu lagu siapa itu
Vina Panduwinata.
oh oh siapa dia
Oh, siapa dia?
Bisa pecah.
Kayu juga bisa patah.
Upin apa binatang.
Mana Positi?
Gratis.
oh jadi udah tukeran lagu
Dulu saya pernah ditelepon.
Mau ditawarin main film juga.
Mau main film nggak?
Wih, judulnya apa?
Oh, yang terkenal itu ya? Iya.
Ha! Ya.
Kalian kenapa sih?
Kita tuh lagi main super super.
Oh ya teman-teman.
Kalau aku pecinya dimiringin.
Mirip itu enggak?
Nggak jelas, basi.
Lagi juga kita kan nggak mau acting beneran kan.
Tahu komen-komen mulu nih bocah. Aduh.
Kalau jadi artis gak bakal tenar, gak bakal top.
Aku kalau jadi artis bakalan jadi bintang besar.
Bakalan tenar, bakalan top nomor satu jadi artis.
Mesti ditanya deh.
Aku kalau jadi artis pasti bakal disebut.
Artis papan penggilesan.
Ah, nggak usah ngiri deh.
Aku pasti bakal disebut.
Banyak yang minta foto, nggak usah ditanya.
Lah, lah, lah.
Lah, kan kok pada tidur? Aduh.
Kalian gak usah pura-pura tidur deh.
Oh ya Sobri, sekalian mati lampu.
Kalian kagum ya dengan cerita aku tadi?
Ya, kalian semua tahu siapa yang pertama kali menemukan kamera?
Pak Ustadz, kamera buat bikin film, Ustadz.
Ya, kamera yang kita kenal sekarang yang dapat membuat gambar bergerak.
Atau lebih dikenal dengan sebutan kamera film.
Itu merupakan pengembangan dari ilmu kamera itu sendiri.
Kamera pertama kali ditemukan dengan nama Kumro.
Diambil dari kata khomar bahasa Arab yang artinya bulan.
Ustadz, emang siapa namanya ilmuwan pencipta kamera itu, Ustadz?
Ya, pertanyaan bagus, Sobri.
Penemu itu bernama Abu Ali Al Hasan bin Al Haytham.
Beliau lahir di Basrah, Irak pada tahun 965 Masehi.
Diberi julukan Polymath yang artinya orang yang menguasai berbagai macam bidang ilmu.
Ulala, siapa tuh?
Aku pada ketawa.
Hei, tahu apaan sih?
Ikut gua sekarang. Ikut.
Suaranya kan bukan suara Haikal.
Wah, saatnya Kapten Kunanta beraksi.
Iya. Ah, jangan ikut campur, minggir. Ayo.
Berhenti! Kapten Kunanta datang.
Nào的能力，了子不好的。
Artinya apa itu?
Enggak. Enggak paham. Enggak. Apalagi.
Wah, ngeledek.
Ajar lo.
Lu rasain ini ya.